Sidang lanjutan kasus dugaan pemalsuan data.
Dan daftar pemilih pemilu 2024.
Dengan terdakwa 7 anggota PPLN.
Atau Panitia Pemilihan Luar Negeri Kuala Lumpur, Malaysia.
Kembali digelar di Pengadilan Negeri Jakarta Pusat.
Dalam sidang kali ini, Komisioner KPU RI Betty Epsilon Idrus.
Betty hadir di persidangan untuk dimintai keterangan.
Soal prosedur, tata cara, hingga mekanisme pemutakhiran data pemilih.
Wilayah PPLN Kuala Lumpur, Malaysia.
Hingga ditetapkan menjadi daftar pemilih tetap.
Di sidang, Betty juga menunjukkan sejumlah berkas kepada majelis hakim.
Selain Betty juga hadir 6 saksi lainnya.
Pencarian data pemilih itu dilakukan dimulai dengan penerimaan DP4.
Baik dari dalam negeri maupun luar negeri.
Tahun 2022. Dari dalam negeri kami mendapatkan data dari Kementerian Dalam Negeri.
Diwakili saat itu oleh Wakil Mendagri.
Dan kemudian dari luar negeri oleh.
Eselon 1 Kementerian Luar Negeri di kantor KPU Republik Indonesia.

Ada jurnalis Kompas TV Cindy Permadi yang akan melaporkan langsung.
Informasi terkini dari persidangan di Pengadilan Negeri Jakarta Pusat.
Cindy, hal menarik apa saja yang disampaikan dari kesaksian?
Komisioner KPU Betty Epsilon Idroos dalam persidangan kali ini, Cindy.
Iya, Ihsan, pada dasarnya yang digali adalah soal
Tata cara penetapan daftar pemilih.
Kenapa pernyataan Komisioner KPU RI Betty Epsilon Idrus ini jadi penting?
Karena untuk membandingkan apakah prosedur yang dilakukan oleh PPLN.
Wilayah Kuala Lumpur sudah sesuai dengan yang seharusnya.
Mengingat yang menjadi persoalan adalah kasus dugaan pemalsuan data.
Nah, tadi yang juga sempat ditanyakan oleh jaksa penuntut umum, oleh majelis hakim adalah
Apakah sebenarnya PPLN Kuala Lumpur atau 7 terdakwa ini
Juga sudah mengikuti bimbingan teknis dari KPU.
Tapi kalau dari Betty memastikan kalau bimbingan teknis.
Sudah dilakukan oleh KPU tidak hanya kepada PPLN Kuala Lumpur.
Tapi ke seluruh PPLN di 128 negara.
Dan sifatnya ini dilakukan secara daring 24 jam.
Mengingat ada perbedaan waktu di setiap negara.
Dan PPLN bisa bertanya secara rinci soal bagaimana prosedur penetapan DPT.
Kemudian juga tadi sebenarnya sempat digali oleh jaksa penuntut umum.
Berapa sebenarnya kerugian negara yang disebabkan oleh kasus pemalsuan data?
Menyebutkan dia tidak tahu soal anggaran yang ia pastikan.
Hanyalah bahwa pemungutan suara ulang sudah dilakukan secara aman dan juga lancar.
Isan, untuk sidang perkara pemilu memang sesuai aturan harus dilakukan.
Harus sudah diputus perkaranya paling lama 7 hari setelah pelimpahan berkas perkara.
Artinya kalau sidang dakwaan pertama kali digelar pada Rabu pada pekan lalu,
Artinya pada pekan ini harus sudah selesai.
Ini menjadi alasan mengapa sidang kasus pemalsuan data.
Dan kalau soal perbandingan prosedur tadi,
Kalau kita berkaca juga dari surat dakwaan terhadap 7 terdakwa.
Dalam surat dakwaan disampaikan bahwa dugaan pelanggaran ini terjadi pada tanggal 5 April 2020.
Atau di tenggat waktu penetapan DPS, daftar pemilih sementara.
Di tanggal 12 Mei 2023 saat penetapan DPSHP, daftar pemilih sementara hasil pemutakhiran.
Dan di tanggal 21 Juni 2023 atau di tenggat waktu penetapan daftar pemilih tetap atau DPT.
Nah, kalau yang disampaikan dari fakta persidangan.
Dari pernyataan Betty Epsilon Idrus.
Juga dari surat dakwaan sebenarnya yang terjadi pada pertengahan Februari 2020.
KPU RI menyerahkan data penduduk potensial pemilih atau DP4.
Diunggah ke Sidalih atau sistem data pemilih.
Berjumlah 493 ribu orang itu untuk di domisili Kuala Lumpur.
Karena 493 ribu pemilih ini yang masuk ke dalam DP4 akan menjadi dasar bagi PPLN nantinya.
Untuk merekrut petugas pemutakhiran data atau pantarlih.
Nah, Pantarlih inilah yang bertugas untuk melakukan coklit atau pencocokan dan analisis data.
Kemudian juga nantinya untuk menentukan metode apa yang akan digunakan oleh pemilih.
Juga apakah dari data 490 ribu itu ada pemilih yang tidak memenuhi syarat.
Kemudian setelah dilakukan rekrutmen Pantarlih oleh PPLN Kuala Lumpur,
PPLN Kuala Lumpur sempat bersurat ke Kedubes RI di Kuala Lumpur meminta data WNI.
Karena data DP4 tidak lengkap. Kemudian baru dilakukan sinkronisasi.
Sampai sejauh ini prosedur yang dilakukan oleh PPLN Kuala Lumpur.
Dengan yang disampaikan oleh Komisioner KPU RI masih sejalan.
Tapi memang yang mulai terjadi kejanggalan adalah ketika dilakukan pleno penetapan DPS.
Karena kalau dari hasil coklit oleh para pantarlih tadi.
Yang berhasil dicoklit hanya 64 ribu pemilih dari data pertama 400.
Nah, saat rapat pleno penetapan DPS sempat terjadi perdebatan.
Tapi kemudian memang yang menjadi tanda tanya adalah PPLN Kuala Lumpur.
Menetapkan bahwa DP4 yang belum tercoklit dijadikan DPS.
Dikurangi data pemilih yang tidak memenuhi syarat ditambah dengan yang dicoklit.
Sehingga DPS-nya total ada 491 ribu orang.
Ini bertentangan karena pada dasarnya DPS seharusnya berdasar.
Dari data hasil coklit yang sudah diverifikasi.
Memang sempat ada beberapa rapat pleno lagi, ada perubahan.
Tapi angkanya tidak jauh dari sekitar
Nah, atas dasar inilah yang menjadi alasan mengapa kemudian dalam surat dakwaan.
Jaksa penuntut umum mendakwa 7 terdakwa ini dengan 2 pasal di Undang-Undang Pemilu.
Terkait dengan pemalsuan data dan daftar pemilih.
Dengan pidana paling lama 6 tahun penjara dan denda maksimal 72 juta rupiah.
Kemudian di pasal 545 Undang-Undang Pemilu.
Yang mengatur soal anggota KPU hingga PPLN yang dengan sengaja menambah.
Atau mengurangi daftar pemilih setelah ditetapkan DPT.
Dengan pidana kurungan paling lama 3 tahun penjara dan maksimal denda 36 juta rupiah.
Itu ada aturannya, memang tidak boleh ada perubahan daftar pemilih setelah penetapan DPT.
Tapi tadi dalam sidang, Komisioner KPU RI Betty Epsilon Idrus.
Menyebutkan bahwa meskipun tidak boleh secara prosedur sebenarnya.
Tapi kalau berkaca dari pemilu 2019, kemudian juga pemilu 2024.
Itu pernah dilakukan dengan syarat ada alasannya, harus berkoordinasi dengan KPU RI.
Karena akan berpengaruh terhadap rekapitulasi nasional, Ihsan.
Dari Pengadilan Negeri Jakarta Pusat.
Cindy Permadi melaporkan langsung terkait dengan sidang kasus pemalsuan data dan daftar pemilih di Kuala Lumpur.